Mana baju gue kemarin?
Gue kasih lo kan biar dicuci.
Tapi belum selesai disetrika.
Karena belum sempat.
Lo itu gimana sih?
Kalau kerja lu nggak beres, gue nggak bakal bayar.
Tapi Sisi, beneran belum ada waktu.
Tapi cucian lu kan juga banyak.
Terus, itu bukan.
Yang penting gue nggak masuk perut.
Ya udah, berarti gue masih puasa.
Kamu gak puasa?
Kamu tuh gede.
Kamu puasa dong.
Aku gak nyangka ya, Glenn.
Aku tuh punya perasaan tau.
Aku tuh gak ngemis biar kamu suka sama aku.
Opi tuh gak pernah suka sama kamu.
Aduh, kesengkat gue. Aduh.
Tapi nggak apa, nggak ada yang tahu.
Yaudah, tapi setelah gue ngaji abis ini gue mau ngaji dulu soalnya.
Tunggu di luar, Gi.
Oh, Bu, pakai mukena saya aja.
Tuh.
Sukanya sama aku aja kan?
Nggak sama yang lain.
Maafin aku ya, hari ini aku harus berbohong.
Aku cuma gak suka aja sama sikapnya Lucky.
Kamu tuh salah, Ki.
Aku tuh gak pernah suka sama kamu.
Cowok yang aku suka itu.
Apa? Yes! Eh, Pi, kalau gitu nanti buka puasa kita bareng aja yuk. Berdua aja. Ya nggak?
Eh, Pi, udah deh, mendingan sekarang kita pergi dari sini aja. Ya? Eh, Pi, Pi, Pi.
Kalau kamu pergi sama dia, aku bunuh diri.
Eh, ancaman kampung lo. Yuk, Pi, yuk. Eh, lu dia monyong. Pi, Pi, ini serius, Pi.
Aku akan tunggu kamu di depan sekolah sampai kamu benar-benar datang.
Udah, nggak usah percaya, nggak mungkin.
Maafin aku ya, Ki. Sebenarnya aku suka sama kamu.
Tapi aku sedih kalau kamu ngancem-ngancem kayak gitu.
Dan mudah-mudahan aja kamu gak serius sama apa yang kamu omongin, Ki.
Aku serius. Pi, Pi.
Kamu akan lihat berita kematian aku besok, Vi.
Oh my gosh, Sissy. Lo bikin kaget aja sih.
Mana baju gue kemarin?
Gue kasih lo kan biar dicuci.
Baju-baju lo tuh dicuci, tapi belum selesai disetrika karena belum sempat.
Ingat ya, kalau kerja lu nggak beres, gue nggak bakal bayar.
Tapi Sisi, beneran belum ada waktu.
gua tuh dicuci semua tapi cucian lo kan juga banyak
Tapi cucian lu kan juga banyak. Terus, eh, itu bukan alasan.
eh itu bukan alasan
Kalau kerja profesional dong.
Gimana mau kaya, kerja aja lelet.
Ra, berapa sih harga cucian yang harus dibayar sama Sisi?
Opi, udah deh.
Lo gak perlu terus-terusan bantuin gue.
Ra, maksud gue bukan kayak gitu.
Lu tuh gak perlu bantuin gue di setiap masalah, ngerti?
Gue itu cuma memastikan kalau lo nggak apa-apa.
Gue tadi udah bilang gue gak apa-apa, oke?
Lo denger ya, Ra.
Kalau lo butuh bantuan apa pun.
Gue siap kok bantuin lo.
Gue pergi ya.
Sekarang gue lagi bingung, gue capek, gue kesel.
Ya udah, sekarang lo ceritain aja semua masalah lo ke gue.
Gue dengerin kok.
Ya kan lagi pergi karena harus jenguk grandpa gue luar kota, kakek gue loh.
terus gua tadi aja buka puasa pakai nasi gorengnya
Terus tadi nggak sempat sahur karena ketiduran.
Gue capek banget.
Aku harus nyuci semua baju-baju pelanggannya.
Ya ampun, lo sabar ya, Ra.
Gue turut prihatin.
Tega lu, Pi, sama gua, Pi.
Emang apa sih kurangnya gua sama si kerupuk kaleng itu?
Eh, lu denger ya?
Puasa itu bukan nahan lapar aja maus.
Be, si Opi tuh cintanya nggak main, Be.
Tapi sama anaknya tukang pijit itu si Gatot.
Ada perempuan demen sama laki-laki cengeng.
Sekarang mendingan begini aja.
Mendingan jadi perempuan aja lu.
Percuma jadi laki-laki juga.
Babe aja jadi perempuan enak.
Anaknya bukannya dibelain keceng-cengin.
Udah sekarang mendingan jadi perempuan.
Jadi laki percuma.
Eh, bukan anak lu, bukan.
Anak tukang cukur lo.
Gue bawain makanan buat lo buka puasa.
Makasih banget ya.
Aduh, Ra, sorry banget tapi.
Gue udah janji buka puasa sama.
Kalau Tante Merry tahu ada di sini, bisa-bisa lo dimarahin, ya enggak?
Gue pulang dulu ya.
Gue nggak tahu nasib gue kayak gimana.
Ini bubur tajil.
Eh, siapa yang pesen bubur tajil?
Maaf Mas, selama bulan puasa kami memberikan bubur tayu gratis untuk semua pelanggan.
Oh gitu. Kalau gitu dua lagi deh, dua lagi.
Apa? Dua lagi, Mas.